Iya, Ref. Mimpi yang indah ya.
Kenapa nggak dijawab?
Dengernya aku kamu gitu.
Aku tuh sekarang yakin banget.
Aku juga yakin banget.
Kita belum bisa pacaran.
Karena orang tua kita belum ngerestuin kita.
Maaf aku belum bisa nerima kamu.
Aku gak nyaman kalau kita jadian.
Tapi belum ada persetujuan dari orang tua kita.
Ya, status pacaran sih.
Itu gak penting.
Dan ada orang bilang.
Jenis kelamin yang berbeda aja itu gak masalah.
Saling mencintai, ya kan?
Udah Rev, pokoknya.
Kita berdua enjoy aja.
Karena aku lebih suka TTM-an.
Daripada kita harus backstreet.
Jadi kalau
Misalnya.
Kita udah pacaran atau belum.
Kita tinggal jawab aja.
Kalau kita tuh cuma temenan.
Eh, sama mama kamu maksudnya.
Alhamdulillah Mas udah pulang.
Ke mana aja sih?
Kok lama banget? Aku dari tadi nungguin Mas loh.
Kangen sama Mas?
Mas bisa aja sih mas.
Bukan sama lo, Be.
Kok kangennya gitu-gitu?
Mas, aku mau ngomong sesuatu sama Mas.
Tapi Mas jangan kaget ya.
Kayaknya serius banget.
Kamu gak kenapa-napa kan?
Ini tentang anak kita, Mas.
Pergi ke bukit.
Berduaan sama Boy.
Aku gak tau mereka udah jadian apa belum deh, Mas.
Mereka mungkin udah pacaran, Mas.
Kamu tahu dari mana?
Ya aku serius, aku gak bohong.
Enggak. Ini udah emang keterlaluan.
Ini nggak bisa dibiarin.
Mas, dengerin aku, Mas.
Lebih baik Mas tenang dulu, Mas.
Ini nggak bisa dibiarin.
Dia di kamarnya kan?
Jam segini nggak mungkin dia tidur.
Eh mas, dengerin aku dulu.
Kelas meeting besok seru nggak ya? Oh.
Kelas aku kan jago banget kalau soal basket.
Dan yang pastinya kelas aku yang bakalan menang.
Kalau aku ngedukung kelas aku.
Kamu ngedukung kelas kamu.
Udah gitu aja.
Kamu gak mau aku dukung.
Masa gak mau dapet dukungan dari aku?
Jadi aku dukungin kelas aku aja nih.
Marah gak ya?
Marah aja deh.
Kalau misalnya kamu ngedukung kelas kamu.
Siap siap aja nanti.
Mau pilih yang mana?
Eh, boy, boy.
Kayaknya kita udahan dulu ya teleponannya.
Mimpi yang indah ya.
Kamu benar-benar keterlaluan, Reva.
Kamu kenapa jadi liar?
Siapa yang ngajarin kamu?
Aku tuh baru bangun.
Kamu ngapain berduaan di bukit sama si Boy?
Yang terus yang baru aja. Iya.
Tapi kenapa cuma berdua?
kamu udah jadian sama dia kan
Mas, udah lah, Mas.
Mas gak perlu marah-marah kayak gini.
Kita nggak perlu.
Mikir panjang lagi, Mas.
Mas, aku udah gak tahu lagi harus kayak gimana.
Aku udah gak bisa jagain Reva.
Dengan pergaulannya yang sekarang tuh.
Udah semakin lama semakin parah.
Udah lebih baik kita masukin saja Reva ke asrama. Ini demi kebaikan Reva.

Sekarang kamu tidak perlu membantah Papi.
Waktunya kamu mengikuti dan menurut semua perintah Papa.
Dan ini waktunya kamu mengikuti semua kemauan papi.
Penghinaan si Kobar teh ya.
Tidak boleh terus berlanjut.
Si Kobar teh kudu dibikin kapok.
Bahaya kalau tidak.
Isuk-isuk saha deui sok, Bah?
Wah, sardung bener euy.
Tapi si Kobar teh masuk penjara saja tidak membuat dia kapok.
Sebetulnya memang harus dicari cara lain supaya si Kobar kapok.
Eta kunaon si Abah?
Lumayan, Bah.
Saya tidak ada perlu sama kamu.
Ya bisa, Bah.
Eh, sudah, duduk aja nggak apa-apa.
Kamu lagi sakit juga.
Mau minta bantuan kamu.
buat balapan kamu
buat balapan kamu
Kan motor Abah tidak bisa dipakai trek-trekan.
Oh gitu, Bah.
Ya gitu. Boleh tidak? Hah?
Boleh, Bah. Pakai aja motor saya, nggak apa-apa.
Kamu istirahat aja ya, biar cepat sembuh ya.
Tadi si Abah maksudnya.
Pinjem motor buat balapan.
Itu Abah sendiri yang balapan apa gimana ya?
Duh, kumaha, Bah?
Nanti rem motornya si Kemot kamu lepas aja.
Kudu balap sama si Kobar ini.
Tapi jangan kasih tahu Neng, saya mau balap sama si Kobar.
Serius ini teh? Serius pisan?
Kumaha deui atuh, nggak ada pilihan lain.
Bah, dilepas remna ayeuna.
Udah nanti aja pas mau balap. Bisi Neng.
Ini siapa balapannya mau pakai motor si Kemot?
Oh, si Abah teh geus kolot.
si abah itu galau merana pak
oh si abah itu
oh si abah itu
oh si abah itu
oh si abah itu
oh si abah itu
oh si abah itu
oh si abah itu
oh si abah itu
oh si abah itu
oh si abah itu
oh si abah itu
oh si abah itu
oh si abah itu
oh si abah itu
oh si abah itu
oh si abah itu
oh si abah itu
oh si abah itu
oh si abah itu
Sampai jumpa.
oh si abah itu
Sampai jumpa.
oh si abah itu
Sampai jumpa.